Jadi ini pasar batik tradisional terbesar se Asia Tenggara.
Pasar batik tulis yang di dalamnya di situ semua tidak ada batik cap kecuali batik tulis di pasar ini.
Ada berapa jumlah pembatik yang bisa dikumpulkan di sini? Ada 6.240.

Di kabupaten lain ada 2.000, ada 1.000.
tapi di pamekasan enam dua ratus empat puluh
Dari 2.620 itu ada kategori-kategorinya.
Ada batik yang biasa, ada batik yang luar biasa mahal.
Mungkin kita harus lihat ya contoh-contoh dari batik itu sendiri.
Pasar ini dari segi nilai ekonominya dan kontribusinya terhadap peningkatan perekonomian Pamekasan itu seperti apa?
Bagi saya sangat penting karena dari sini, dari 6.000 itu.
Belum lagi yang di pasar, bisa saja ada 10.000 rakyat di Pamekasan menggantungkan hidupnya ke batik.
Bagi saya, kalau ini tidak dikembangin bisa menjadi pengangguran baru.
Dan juga sayang sekali karena batiknya indah. Iya.
Yuk kita lihat contoh-contohnya. Lewat mana nih? Lihat sini ya. Lihat sini ya.
Tadi kata Pak Bupati kita, Pak Badrut, itu batik tulis.
Mungkin bisa cerita sedikit.
Coraknya itu seperti apa.
Dan apakah ada maknanya?
Dan bagaimana cara memproduksi batik ini?
Jadi yang pertama batik di Pamekasan dibagi ada 4.
Ada batik yang bagus sekali.
Ada batik yang di bawahnya dikit, yang di bawahnya dikit itu yang garapannya bisa hanya cukup 1 bulan selesai.
Kalau yang bagus sekali bisa berapa bulan?
Bisa 9 bulan.
Ada yang 1 tahun digarap.
Harganya berapa?
Harganya bisa sampai 30.
Ada yang 100 juta.
Dari
Dari itu baru kemudian batik yang kayak gini nih.
Ini batik yang biasa-biasa.
Tapi ini masih tulis kan?
Nggak ada yang nggak tulis di sini.
Kalau yang biasa-biasa berapa harganya, Pak?
Tetapi prosesnya itu lebih cepat karena mulai dari melukisnya, mulai dari membatiknya, sampai proses pewarnaan-pewarnaan yang lain.
Bisa saja satu hari udah selesai.
Dan itu yang membuat murah.
Nah, yang bagus itu 9 bulan.
Dan yang luar biasa membuatnya itu ada sambil puasa yang satu tahun itu.
Ada yang sambil ya begitu.
Nah, bagi-bagi ini kebanyakan ibu-ibu kan yang di sini yang melakukan.
Kerja di jual sayur di situ.
Ada yang jadi di pasar kambing di situ.
Pasar hewan di situ.
Nah, ini merupakan profesi.
Atau kerja sambilan.
Kalau dari segi coraknya, saya lihat ini kan cukup ini ya.
Banyak merahnya, kemudian hijaunya.
Ada berapa jumlah coraknya kalau? Ada 70.
8 jenis batik di sini.
Ini namanya beras tumpah.
Ini namanya Sekar Jagat.
Di Sekar Jagat itu semua jenis batik ada.
Beras tumpah ada.
Di sini juga ada.
Dan Sekar Jagat itu menggambarkan semua jenis batik di Pamekasan.

Harus hafal. Kalau nggak hafal namanya bukan bupati.
Dan harus dipakai ya.
Dan mobil-mobilnya juga pakai menggunakan salah satu dari corak itu.
Nah, ini dari segi untuk pendapatan ekonomi.
Dan lain sebagainya. Bagaimana dikembangkan dan biasanya batik-batik ini digunakan untuk apa saja?
Kan kalau misalnya ada batik yang untuk upacara tertentu.
Atau kalau ada ya event-event penting, ini digunakan untuk apa?
Di sini semua aparatur sipil, seluruh sekolah-sekolah di hari Kamis dan Jumat harus pakai batik.
Kita mau dorong lagi di hari Selasanya juga harus sudah pakai batik.
Sekolah aparatur sipil dari 10.300 aparatur sipil di sini, semuanya harus pakai batik.
Nah, cara kita itu biar kemudian batik-batik begini laku.
Nah, baru kemudian dari profesi ini, dari data yang kita miliki,
Ada sekitar 1 M uang berputar dalam satu bulan di sektor batik.